Untuk mendukung proses pembelajaran jarak jauh selama pandemi COVID-19.
Warga Komplek DKI RT 13 RW 02 Blok K, Kelurahan Pondok Kelapa, Jakarta Timur.
Secara swadaya menyediakan jaringan WiFi gratis di sebuah tenda.
Selain mendapat akses internet gratis,
Siswa juga diberikan bekal kudapan sehat saat belajar di tenda pintar.
Pengelola tenda pintar memberikan kuota WiFi hingga 135 Mbps.
Yang bisa diakses selama 24 jam untuk kegiatan belajar oleh maksimal 30 pengguna.
Penerapan protokol kesehatan seperti mencuci tangan,
Mengenakan masker serta menjaga jarak duduk.
Harus dijalani semua pengguna mulai dari pelajar sekolah dasar hingga mahasiswa.
Upaya memberikan WiFi gratis bagi pelajar untuk mengikuti pembelajaran jarak jauh.
Juga dilakukan sebuah gerakan nasional di Perpustakaan Nasional Jakarta Rabu siang.
Tujuan dari gerakan ini yaitu membantu ketersediaan internet gratis.
Bagi pelajar di 24 provinsi.
Sebagai tahap awal, sebanyak 5.000 mahasiswa penerima beasiswa Bidik Misi.
Akan menjadi pendamping dalam kegiatan belajar mengajar itu.
Karena itu butuh bantuan semua kalangan.
Mari kita jadikan gerakan nasional untuk membantu WiFi merata.
Tentu kita libatkan orang-orang kaya, orang-orang yang punya kelebihan di Jakarta.
Jakarta WiFi berlimpah.
Mari kita sodakokan untuk daerah-daerah terluar dan pinggiran.
Selain ketersediaan jaringan internet gratis,
Gerakan Bangkit Belajar ini juga memberikan fasilitas peminjaman.
Pegawai di lokasi.
Dengan begitu, pelajar yang tidak memiliki gawai tetap bisa belajar.
Tim Liputan CNN Indonesia.